Perawat pria ini terus memberontak saat akan disuntik vaksin COVID-19 di Puskesmas Pasar.
Rebo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Jumat siang. Tak hanya meronta karena takut jarum suntik, sang
Perawat terus memohon agar penyuntikan ditunda. Tingkah perawat ini sontak mengundang tawa tim.
Medis di lokasi. Upaya membujuknya memakan waktu hampir setengah jam hingga akhirnya.
Ia berhasil dipaksa tenang. Mungkin hanya tegang bukan karena takut sakitnya ya, dia Jarum, gitu. Nah, takut jarum ya? Nah. Jadi ya itu masih hal yang agak yang wajar ya. Oke. Menurut penelitian, jutaan orang mengalami fobia terhadap jarum suntik.
Atau disebut trypanofobia. Menurut Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit
Menghindari vaksin karena fobia tersebut. Hal ini tentu saja dapat menjadi tantangan lain untuk
Mencapai herd immunity. Oleh karena itu, ada beberapa hal yang bisa dilakukan untuk hadapi trypanofobia.
Kalau itu kan disebutnya applied tension ya. Itu disarankan sih sebenarnya beberapa hari atau beberapa.
Minggu sebelum waktu pelaksanaan vaksinasi, karena itu harus dilatih secara terus-menerus.
Selanjutnya, katakan pada vaksinator kondisi sesungguhnya bahwa Anda takut pada jarum suntik.
Agar tenaga kesehatan yang bertugas melakukan perlakuan-perlakuan khusus untuk mengurangi
Kepanikan. Saya juga salah satu yang termasuk fobia jarum suntik. Nah, kali ini saya mau mencoba di
Tiroid untuk meningkatkan kekebalan tubuh. Nah, selanjutnya yang harus dilakukan setelah
Apply tension adalah mengatur pola pernapasan. Ketika sudah berhadapan dengan jarum suntik,
Posisi duduk kita harus tegak tetapi tidak kaku. Kemudian atur pola pernapasan, tarik.
Nafas dalam dari hidung, keluarkan lewat mulut, dan lakukan beberapa kali sampai kita benar-benar
Rileks dan siap untuk disuntik. Dan selanjutnya adalah hadapi saja rasa takut itu ya dok ya.
Pikirkan, relax, pikirkan hal-hal positif bahwa jarum suntik itu tidak sakit dan fokus kepada alasan.
Kita mengapa divaksin adalah untuk kesehatan kita sendiri. Udah siap, Mbak? Siap.
Yang benar. Begini. Maaf ya, bajunya saya agak gulung sedikit. Sedikit ya. Pada tahap ini, pasien perlu menenangkan pikiran dan
Mensugesti bahwa suntikan yang dilakukan tidak sakit. Lemaskan otot-otot dan fokus pada.
Tujuan divaksinasi adalah untuk kesehatan tubuh.
Rasa takut pada jarum suntik bisa disebabkan oleh beberapa hal.
Namun biasanya karena trauma pada masa lalu saat disuntik dengan posisi yang kurang tepat.
Sehingga menimbulkan kesakitan, efek pusing, mual, muntah, hingga pingsan. Tim Liputan CNN Indonesia.